Kanan saya adalah Bapak Ruli Rinaldi.
Rinaldi adalah pengusaha bakso, bakwan aroma sowan.
Yang kemarin ikut juga berpartisipasi.
Karena Formula E kemarin adalah Formula E pertama.
Yang secara khusus memberikan tempat kepada UMKM.
PDI Perjuangan dibuat berang atas pernyataan Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan di Balai Kota pada Jumat lalu.
Pernyataan orang nomor satu di Jakarta itu diduga.
Menyindir pernyataan ketua umum partai berlogo banteng.
Megawati Soekarno Putri dalam Rakernas beberapa hari lalu.
Sekretaris Jenderal PDIP Hasto Kristianto mempertanyakan sikap Anies tersebut.
Menurutnya, langkah Anies menunjukkan sikap politik yang tidak mengakar ke masyarakat.
Ya, seingat saya Pak Anies itu jadi gubernur sudah sejak tahun 2018.
Baru sekarang bertemu dengan para tukang bakso.
Jadi itulah sebagai contoh ketika politik itu tidak mengakar.
Sehingga terlambat untuk bertemu dengan rakyat kecil.
Sebelumnya, pada 21 Juni lalu, Megawati berseloroh tentang Papua dan tukang bakso.
Tak sedikit pengguna media sosial yang menyebut ketua umum PDIP itu.
Rasis dan merendahkan profesi.
Jadi ketika saya mau punya mantu, itu saya udah bilang nih.
Berdua sama anak saya tiga.
Awas loh, kalau nyarinya yang kayak tukang bakso.
Jadi bayangkan saya pikir, oh, kok piye iki rupane. Tim Liputan.